Pandemi COVID-19 hingga kini belum menunjukkan tanda-tanda akan berakhir.
Sejak awal kemunculan, relawan-relawan telah bertugas di garis depan untuk menghadapi pandemi.
Beberapa di antaranya bahkan sudah berbulan-bulan meninggalkan keluarga dan kerabat tercinta untuk mengabdi kepada kemanusiaan.
Seperti yang dilakukan para ahli gizi di Wisma Atlet berikut ini.
Ajeng Prabawati adalah salah satu dari 41 ahli gizi yang bertugas di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet.
Yang luar biasa adalah sudah 8 bulan lebih ia mengabdikan diri sebagai relawan.
Selama itu pula, Ajeng dilarang berinteraksi secara langsung dengan orang di luar Wisma Atlet.
Ini diperlukan untuk mencegah penularan virus COVID-19.
Namun, rasa rindu tentu ada.
Doakan aku yang kemarin loh, aku takut deh. Kali. Gak ngerti aku wis tak pangani sembarang kali sik
Reaksinya kaget dan khawatir.
Cuma balik lagi ketika saya sudah memilih punya keputusan.
Selama bisa mempertanggungjawabkan keputusan yang udah saya ambil.
Ya udah jalan, dan selama itu niatnya baik, ya udah.
Sebagai ahli gizi, Ajeng memiliki peran yang sangat penting.
Ia harus memeriksa makanan yang akan dibagikan kepada pasien dan tenaga kesehatan lainnya.
Bukan tugas mudah.
Lantaran Ajeng harus dengan detail.
Memeriksa porsi dan kandungan makanan.
Untuk pasien dengan kondisi khusus, makanan pun harus khusus pula.
Selain memeriksa secara fisik, kandungan makanan juga diperiksa secara detail.
Kita melakukan pemorsian diet pasiennya khusus.
Terus kita juga merekap order diet.
Kita menghitung nilai gizi dari makanan yang sudah kita gramasikan.
terus kita juga merekap order diet
Organoleptik dengan kita melihat apa namanya, aromanya.
Makanan itu seperti apa, baunya seperti apa, tekstur.
Terus juga kita ada food security.
Jadi semua makanan di sini kita lakukan pemeriksaan food security.
Untuk diuji apakah mengandung sianida, arsenik, rodamin B atau formalin seperti itu.
Ketika makanan itu aman, akan dibawa nih, didistribusikan ke nakes.
Dan juga ke pasien.
Tapi ketika makanan itu tidak aman, kita lakukan penggantian menu seperti itu.
Selain memeriksa makanan, Ajeng pun harus berinteraksi dengan pasien terkonfirmasi positif COVID-19 di ruang perawatan.
Tugas ini tentu mengandung resiko.
Karenanya, selayaknya tenaga kesehatan lain,
Ajeng pun harus mengenakan alat pelindung diri lengkap saat bertemu pasien.
Sesi tatap muka seperti ini dibutuhkan untuk mengetahui keluhan.
Atau kebutuhan khusus yang diperlukan oleh pasien.
Asupan gizi yang tepat tentu bisa membantu mempercepat.
Apalagi hingga kini obat COVID-19 masih belum ditemukan.
Jadi kita melakukan screening lanjutan kepada pasien-pasien yang baru masuk.
Dengan melakukan penimbangan berat badan.
Terus kita juga menanyakan terkait pasien tersebut ada alergi makanan atau tidak.
Terus adakah riwayat penyakit atau tidak.
Jadi itu data yang kita butuhkan.
Untuk kita memberikan diet yang sesuai dengan kondisi pasien.
Untuk mempercepat proses pemulihan terhadap pasien tersebut gitu.
Selain Ajeng, ada pula Cynthia.
Seperti Ajeng, Cynthia telah mengabdikan dirinya di Rumah Sakit Wisma Atlet ini.
Selama lebih dari 5 bulan.
Selama berbulan-bulan itu,
Cynthia juga tidak boleh berinteraksi dengan orang di luar Wisma Atlet.

Itu gimana Mbak, cara Mbak melampiaskan rindunya itu?
Apalagi udah 5 bulan gitu di sini.
Mungkin kalau melampiaskan rindu itu.
Salah satunya mungkin tiap hari kita pasti telepon orang tua ya gitu.
Cuman ketika saya bertemu dengan pasien,
Kemudian saya memberikan dukungan moral kepada pasien.
Kemudian saya bisa sedikit banyak kan kadang-kadang ketika kita visite ke pasien.
Kita bisa curhat nih, pasien curhat ke kita.
Nah, itu di situ saya punya rasa.
Apa ya, kepuasan tersendiri.
Untuk diri saya ketika saya bisa bermanfaat bagi orang lain.
Terutama untuk pasien.
Situasinya sendiri kan bahkan di sini di lockdown gitu.
Nggak boleh ke mana-mana.
5 bulan pasti ada dong bosennya gitu. Nah,
Nah, gimana caranya itu supaya Bu melampiaskan rasa?
Kalau misalnya bosan pasti sih ya, homesick juga ya pasti. Iya.
Kalau melampiaskan sih mungkin karena di sini kita juga tidak sendiri.
Istilahnya kita relawan di sini dari.
Gizi, terutama unit gizi, kita juga sudah seperti teman.
Seperti keluarga malah.
Selama ini, peran tenaga ahli gizi memang kurang terdengar.
Dibanding tenaga kesehatan lain seperti dokter atau perawat.
Padahal peran mereka sangat vital dalam perang melawan pandemi.
Ini merupakan satu momen kesempatan bagi profesi ahli gizi.
Untuk memperkenalkan eksistensinya.
Bahwa ahli gizi itu juga bisa dan mampu berperan.
Mengambil bagian untuk turut serta menyelesaikan pandemi ini.
Jadi harapan saya ke depan.
Jadi masyarakat juga memahami bahwa kondisi seperti ini.
Ahli gizi sangat bisa memungkinkan untuk membantu berperan.
Sesuai dengan kapasitas profesinya.
Menyaksikan beratnya beban tugas para relawan ini.
Tentu mengundang decak kagum.
Tanpa kena lelah dan menyingkirkan rasa bosan.
Kuncinya adalah kebersamaan.
Dan satu adalah mereka betul-betul menyadari.
Bahwa betapa pentingnya ini kita.
Mensupport teman-teman atau pasien-pasien yang kita layani.
Sehingga dengan semangat itu tentunya mereka betul-betul menyiapkan dengan baik.
Dan sampai saat ini saya lihat mereka tetap merasa fresh gitu ya.
Tetap merasa senang gitu untuk memberikan pelayanan gizi yang baik.
Baik itu dari unsur mereka di petugas-petugas di dapur.
Dan juga unsur-unsur mereka yang menilai gizinya.
Unit gizi di Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Ada pepatah yang menyebut.
Pahlawan dibentuk oleh jalan yang mereka pilih.
Bukan oleh kekuatan yang dimiliki.
Namun, para pahlawan ini adalah manusia biasa.
Kitab.
Pun bisa membantu mereka dengan cara memutus mata rantai penyebaran COVID-19.